Sejak 10 hari terakhir, warga desa Moncek Tengah, Kecamatan Lenteng, Sumenep, Madura terganggu dengan bunyi misterius dari dalam tanah.
Tidak hanya suara, warga di sekitar lokasi juga merasakan adanya getaran.
Lantas seperti apa kondisinya saat ini? Sudah bergabung bersama kami PLT Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Sumenep, Andi Riki Kurniawan.
Selamat sore, Pak Andi.
Selamat sore, Mas Bram.
Baik, Pak Andi, boleh Anda ceritakan bagaimana kondisi terkini di sana? Apakah suara dentuman dan getaran yang diakui warga ini masih terasa oleh otoritas di sana, Pak?
Sebelum ke kondisi ya Mas Bram, saya klarifikasi lagi, sebenarnya bukan dentuman.
Dalam artian fenomena alam yang berupa bunyi ketukan.
Ketukan yang menimbulkan sedikit getaran. Jadi bukan dentuman, Mas Bram.
Untuk kondisi saat ini belum terjadi lagi hal tersebut, Mas Bram, dan kondisi masyarakat sudah aman. Oke. Pak.
Tidak panik lagi, Mas Bram.
Ah, baik. Ketukannya sebetulnya seberapa lama dan seberapa luas radiusnya begitu diakui warga yang sempat mendengarkan pada saat kejadian?
Jadi ketukannya ini boleh saya tunjukkan ya Mas Bram.
Ada rumah. Kemudian di sini, nah ini ada fondasi. Di balik fondasi di dalam bumi itulah terjadi sebuah ketukan, Mas Bram.
Dan di situ ada sedikit getaran, getarannya itu cuma meluas kisaran ke 5-10 meter.
Dan itu tidak merusak fasilitas umum dan bangunan di sekitar aman, Mas Bram.
Pak Andi, kalau kemudian boleh Anda gambarkan, Anda bandingkan begitu, kira-kira suara ketukan ini mirip dengan apa?
Yang kemudian akhirnya membuat warga khawatir, membuat warga resah pada saat itu?
Suara ketukan itu seperti orang memukul palu mengambil batu itu, Mas Bram.
Kan kita mengambil batu itu kan ada palunya.
Nah, palunya itu dipukul.
Top seperti itu.
Tapi ada di dalam bumi suara itu.
Oke, baik baik.
Oke, bagaimana saat ini proses evakuasinya, Pak?
Apakah informasi yang kami terima ada 5 kepala keluarga yang kemudian dievakuasi menuju tempat yang lebih aman?
Apakah kondisi saat ini memang masih sama?
Atau kemudian radius pengamanannya diperbesar begitu untuk warga sekitar?
Saya ralat dulu, itu yang dievakuasi cuma 3 KK.
Karena yang terdampak jelas bunyi itu cuma tiga bangunan, Mas Bram.
Satu bangunan rumah, satu toko dan beserta gudangnya di situ.
Nah, di situ harus dikosongkan saja untuk berjaga.
Oke, berarti artinya.
Bukan lima kepala keluarga.
Baik, tiga kepala keluarga begitu ya.
Sejauh ini ada penambahan radius maupun warga yang sebelumnya tidak terkena dampak.
Ini kemudian menjadi yang terdaftar untuk kemudian dievakuasi nantinya, Pak Andi?
Tidak ada, Mas Bram.
Tidak ada perluasan untuk hal evakuasi.
Dan untuk sore ini mungkin kami karena dari BMKG sendiri sudah memberi kesimpulan status aman.
Tidak ada gejala tektonik di daerah sini, Mas Bram.
Nah, akhirnya kami BPBD juga memberikan pengertian terhadap masyarakat setempat dan juga pemerintah desa.
Bahwasanya di area sini bisa melakukan aktivitas normal kembali.
Artinya tiga kepala keluarga sudah kembali.
Akan meneliti, Mas Bram.
Kepala keluarga tadi sudah kembali ke rumahnya berarti?
Sudah aktivitas normal begitu, Pak Andi?
Belum, Mas Bram.
Ini sebelum dengan CNN sebenarnya saya mau ketemu beberapa tokoh masyarakat di kepala desa.
Bahwasanya akan mengembalikan aktivitas normal lagi dan polis lain juga akan dicabut, Mas Bang.
Pandi, boleh Anda ceritakan sebetulnya sejauh ini berdasarkan penyelidikan sementara,
Apa yang kemudian menjadi penyebab dan memang sebelumnya sudah pernahkah ada kejadian serupa terjadi di lokasi?
Gitu, Pak?
Ini baru pertama kali, Mas Bram.
Makanya menimbulkan kepanikan terhadap warga.
Hal ini merupakan pertama kali di Desa Moncek Tengah, khususnya di Dusun Tengah, Mas Bram.
Ini baru pertama kali.
Dan untuk saat ini BMKG kan kemarin itu memasang alat seismograf itu kan lebih fokus ke gempa.
Ternyata alat seismograf itu tidak ada getaran.
Dan tidak ada gejala seismik yang menyebabkan potensi untuk tektonik itu enggak.
Nggak ada begitu ya.
Baik, Pak Andi terakhir.
Artinya lokasi tempat adanya ketukan itu bukan kemudian lokasi rawan adanya getaran seismik itu begitu ya, Pak Andi ya?
Aman-aman dari potensi ada seismik tektonik.
Untuk di lokasi ini, Mas Bram.
Kami akan menunggu, Pak, apa yang kemudian menjadi penyebab dan bagaimana kondisinya nanti.
Terima kasih atas informasi Anda.
Pak Andi Riki Kurniawan, PLT Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Sumenep telah bergabung bersama kami.
Terima kasih, Bapak.
Ya, makasih Mas Bram.
Nama Jamaah Ansaruddaullah atau JAD sering disebut aparat kepolisian.
Sebagai pihak yang bertanggung jawab dalam rangkaian aksi teror di tanah air.
Dalam sepekan terakhir ini.
Namun salah satu tokoh jaringan teror yang berbaiat ke ISIS itu.
Aman Abdurrahman kini telah dituntut hukuman mati.
JAD pun dinilai semakin sulit mencari ruang gerak untuk merekrut anggota baru.
Rentetan teror bom di Surabaya diyakini kepolisian didalangi oleh Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
Kelompok ini berafiliasi dengan grup ISIS yang dipimpin Abu Bakar al-Baghdadi.
Kendati baru berdiri pada tahun 2015, namun keberadaan kelompok ini terus mengancam.
Sejak serangan di Thamrin setahun kemudian.
Jumat siang, terdakwa kasus bom Thamrin Aman Abdurrahman alias
Aman Rahman dituntut hukuman mati oleh jaksa penuntut umum di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Aman didakwa menggerakkan orang lain dan merencanakan sejumlah aksi teror di Indonesia.
Seperti bom Tamrin pada 2016, bom gereja Oikumene Samarinda,
Bom Kampung Melayu, dan penyerangan polisi di Bima dan Medan.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Oman Rohman alias Aman Abdurrahman alias Abu Sulaiman.
Dengan pidana.
Mati.
Pasca Aman dituntut hukuman mati dan pengetatan pengawasan oleh pemerintah.
Salah satu simpatisan JAD yang berhasil CNN Indonesia wawancari menilai ruang gerak untuk merekrut anggota baru semakin sulit.
Saat ini agak susah.
Karena tempat-tempat kajian.
Ini hampir rekrutmen-rekrutmen kami agak kesulitan mencari tempat-tempat kajian.
Statement-statement dari pemerintah untuk mengawasi tempat-tempat ibadah.
Orang-orang yang dicurigai dan lain sebagainya itu.
Sekarang ini agak sulit untuk mencari kader-kader baru.
Dilansir cnnindonesia.com, berdasarkan informasi dari lingkungan aparat anti teror, JA.
Beroperasi di Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Timur, dan Maluku.
Para pimpinan dari masing-masing wilayah itu kerap bertemu di sejumlah lokasi.
Salah satunya di Malang antara tahun 2015-2016 lalu.
Benarkah Jamaah Ansarut Daulah akan lemah semakin terpojok ketika salah satu tokohnya yang sering menginspirasi untuk melakukan
Dan bom bunuh diri sekarang ini sedang dituntut hukuman mati.
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi dari BNPT.
Terima kasih sudah hadir, Pak Irfan.
Dan kemudian ada Sofyan Sauri, mantan napi terorisme.
Selamat malam, Bang Sofyan.
Kemudian ada Muhammad Salman, Direktur Kerjasama dan Humas PPATK.
Selamat malam Pak Salman.
Saya akan langsung ke mungkin catatan dari BNPT terlebih dahulu ya.
Apakah memang posisi.

Rahman ini.
sentral begitu, sangat penting dan sentral.
Sehingga ketika posisinya sekarang dituntut hukuman mati.
Maka jaringannya akan di bawahnya, organisasi yang di bawahnya ini.
Kemudian akan makin mungkin, mungkin saja ini karena pertanyaan.
Kehilangan arah, kehilangan orientasi dan melemah begitu.
atau bagaimana justru anda punya kajian yang lain
Kita cermati secara holistik dengan pendekatan historis, filosofis, sosiologis, bahwasanya ideologi itu tidak pernah mati.
Ideologi tidak.
Pokoknya bisa saja berganti.
orangnya bisa berganti
Bahkan bisa menjadi trigger lebih bersemangat karena ingin mewujudkan cita-cita tokoh-tokoh yang sudah mendahului.
Oke. Orangnya bisa berganti ya, sekarismatik apa pun.
Banyak contoh saya kira bukan hanya di Indonesia, ya, dengan bukan hanya organisasi-organisasi teroris seperti itu.
Dan ini kan tadi siang kita saksikan baru dituntut. Dituntut.
Ungkap di sini adalah tidak sedikit narapidana teroris, bahkan ada yang vonis seumur hidup, tapi sudah diradikalize, sudah berubah, sudah kooperatif, sangat bersyukur.
Narapidana teroris sangat mensupport kebijakan penegakan hukum yang ditetapkan oleh pemerintah dalam ini kejaksaan di pengadilan, bahwasanya segera aja katanya.
Segera apa maksudnya?
Ini narapidana teroris.
narapidana teroris sendiri malah sangat bersyukur ya
Karena dia sudah deradicalize.
Satu dua orang saja atau rata rata pak?
Yang kontak saya satu orang, tapi mungkin dia figur juga.
Mungkin mendengarkan masukan masukan dari teman teman ikhwan ikhwan yang ada dalam lapas.
Karena kita ini sangat masif melakukan deradikalisasi di dalam lapas dan di luar lapas bersama Bang Sopia.
Bang Sofyan ya.
Oh, dia sangat masif melakukan.
Baru-baru ini Bapak Kepala BNPT mengumpulkan 124 mantan narapidana teroris.

Kalau ada yang mengatakan deradikalisasi gagal, ini produksinya.
Saya tidak mau mengatakan berlebihan.
Kita tidak perlu berlebihan dan dipuji.
Tetapi saya sangat sayangkan kalau masyarakat menyikapi ada orang yang belum paham, tidak paham.
sekalian begini pak
Ini nitip pertanyaan sekalian.
Ini banyak yang kita baca di luar begitu.
Pernyataan pernyataan ketika terjadi ledakan, terjadi teror, terjadi penusukan ke polisi, penyerangan begitu.
Wah, berarti deradikalisasi gagal.
itu tidak tepat menurut anda ya
Ya karena yang dia lihat kasus, tetapi program deradikalisasi tidak paham.
Menyebutnya aja belum lancar, apalagi programnya.
Deradikalisasi itu adalah program, program kebijakan dan institusi.
SE 45 berkaitan dengan
Pengaturan, Mas, pengaturan.
Angkutan barang.
Sumbu 3 ke atas, ini sudah.
Dikeluarkan sejak tanggal 11 April yang lalu.
Dan ini sudah.
Dari Kementerian Perhubungan termasuk juga.
Dari kepolisian juga membantu.
Mensosialisasikan dengan harapan.
Pemilik maupun apa namanya.
Pengemudi yang akan.
Melaksanakan kegiatan itu sudah.
Mengetahui, Mas, kapan hari.
Tanggal dan waktunya itu.
Boleh jalan dan tidak boleh jalan.
Dengan harapan ini semuanya.
Untuk kepentingan kita bersama.
Jadi kita tidak boleh ego sektoral.
Dipentingkan dan lain sebagainya, tetapi.
Lebih besar yang harus kita utamakan. Demikian.
Terakhir Pak, imbauan dari
Korlantas bagaimana untuk masyarakat yang mungkin
Juga akan mulai mudik duluan ya.
Mudik lebih awal atau mungkin.
Juga akan mudik di tanggal-tanggal yang
Diprediksi akan menjadi tanggal puncak.
Baik, yang pertama.
Kami menghimbau untuk mentaati.
Lintas yang sudah ada. Termasuk juga.
Pengaturan yang dilakukan oleh petugas.
Baik yang ada di tol maupun yang ada di
Yang berikutnya tentunya.
Kesiapan daripada kendaraan itu sendiri.
Termasuk juga kebutuhan-kebutuhan.
Pada saat mengikuti.
Apa namanya, dalam perjalanan.
Dan yang terakhir, Mas, kita masih
Masa pandemi, tolong untuk prokes yang
Ketat tetap kita pertahankan.
Mudah-mudahan kita mudik.
Kita aman dan mudik kita sehat.
Baik, mudah-mudahan aman. Saya terakhir juga ke Mbak Vela.
Mbak Vela, apalagi menurut Anda perlu
Disiapkan oleh pemerintah.
Masih ada waktu untuk menyiapkan minggu depan.
Di puncak arus mudik, mungkin ada beberapa catatan.
Mungkin koordinasi antara pemerintah pusat.
Dan juga pemerintah daerah untuk pengaturan.
Lalu lintasnya karena tadi.
Titik-titik kemacetan tidak hanya di sepanjang
Jalur tol, tapi keluar masuk tol.
Jadi mungkin peran Dinas Perhubungan.
Daerah juga dan juga.
Kepolisian di tingkat daerah itu juga.
Untuk bisa bekerja sama.
Dengan pemerintah pusat.
Oke, terima kasih.
Banyak Mbak Vela, Kombes Pol.
Edi Junaidi, terima kasih banyak. Mudah-mudahan.
Semua yang disiapkan oleh.
Korlantas juga bisa maksimal.
Dan juga bisa.
Mengurai nanti kalaupun ada.
Antisipasi kemacetan yang sudah.
Diprediksi atau dikhawatirkan. Kita
Himbau juga masyarakat untuk mematuhi.
Aturan yang berlaku.
Selama mudik ini. Terima kasih banyak.
Pak Edi, Mbak Vela, terima kasih. Selamat malam.
Sehat selalu. Selamat malam.